Kalau sekarang secara nasional, partai-partai yang mempunyai representasi fraksi di DPR RI.
Kita pada urutan keempat, insya Allah kita harus naik ranking.
Pada pemilu 2024 yang akan, paling tidak kita bisa menjadi masuk dalam runner up.
Inilah target kita bersama.
Kita ini memerlukan perjuangan kita berlanjut terus.
Dibujuk, dirayu, ditekan.
Kalau perlu kadernya dijebloskan ke tahanan.
Itu adalah bagian daripada risiko perjuangan.
Kita. Itu adalah.
Bagian risiko perjuangan kita.
Tapi niat baik kita pada negeri ini.
Niat baik kita bahkan justru kepada sahabat-sahabat kita yang ada di negeri ini.
Sahabat kita bukan orang yang tidak memerintah.
Bahkan sahabat kita yang sedang memerintah pun kita memiliki niat baik untuk itu, saudara semua.
Kita tidak mengedepankan.
Kita tidak mengedepankan pikiran-pikiran dan strategi yang licik dalam berpolitik.
Kita menghormati upaya penegakan hukum yang ada di negeri ini.